Sekretaris Jenderal Partai Golkar Idrus Marham menemui Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok di Balai Kota Rabu sore.
Pertemuan itu membahas strategi pemenangan Pilkada DKI Jakarta.
Kedatangan Idrus ke Balai Kota Rabu sore luput dari media.
Ahok mengatakan Golkar menanyakan keputusan Ahok apakah akan maju di Pilkada 2017 melalui jalur independen atau partai.
Sebab keputusan itu akan menentukan langkah strategis pemenangan Pilkada 2017.
Ahok juga membantah Golkar menawarkan calon pendamping di pertarungan pilkada mendatang.
Golkar menjadi partai ketiga setelah Nasdem dan Hanura yang mendukung Ahok maju di Pilkada Jakarta melalui jalur non-parpol atau independen.
Lama kan sama beliau cuma sampaikan kepada saya ada beberapa hal perlu diperhatikan, ya kan, misalnya apa soal sekelompok soal agama nggak bisa terima gitu loh. Nah ini juga mesti dipikirkan gimana caranya. Ya saya ngobrolnya temen kan. Saya bilang kalau orang udah rasis, kamu mau ngapain ini juga tetap rasis, nggak bakal pilih lu kok. Ngapain?